jangan lupa like share dan subscribe ya
Saking proteknya, Boy jadi lebih percaya deh sama isu di luar sana yang bilang kalau Sila.

Udah berantem lagi nih. Gua harus lapor polisi nih. Wah, polisi lama banget lagi. Wih, ini dia nih. Untung nih diktat masih ada di sini. Untung nih diktat belum ditukerin sama si Bonbon ke tukang gorengan biar dia bisa makan gratis. Ah, Combro, kayak lu pakai belajar aja. Awas aja diampenin diktat cuma dulu jadiin bantal. Ih, tenang aja. Tahun ini gue pengen dapet hasil yang terbaik. Lu tau nggak cara
Hafal paling gitu. Gimana? Caranya, nih diktat kita bakar, abunya kita satuin ke air, lalu kita minum. Pasti ingetannya ada di kepala. Emang susah.